Jangan mentang-mentang antum dapat kehormatan diundang ke rumahnya Ustadz Sefu, antum lupa diri ya.
Ane tetap santri paling senior di sini. Ane pemegang kendali para santri.
Jujur sama ane. Acara apa antum ke rumahnya Ustadz Sepuh?
Emang penting gitu buat kamu?
Ayat 26 yang artinya, perempuan-perempuan yang keji untuk laki-laki yang keji.
Dan laki-laki yang keji untuk perempuan-perempuan yang keji pula.
Sedangkan perempuan-perempuan yang baik untuk laki-laki yang baik.
Dan laki-laki yang baik untuk perempuan-perempuan yang baik pula.
Mereka itu bersih dari apa yang dituduhkan orang.
Mereka memperoleh ampunan dan rezeki yang mulia.
Nyindir gue tuh Umi.
Apa iya gue perempuan yang gak baik-baik?
Makanya gue gak pantas dapet laki yang baik juga kayak Ustadz Zainal.
Naza bisa bacakan ayatnya?
Nah, lo pada denger kan tadi?
Perempuan yang kagak baik.
Buat laki-laki yang kagak baik juga.
Begitupun juga laki-laki yang kagak beres.
Buat perempuan ngerese-rese juga kagak beres.
Iya, saya juga dengar.
Wanita yang baik itu untuk laki-laki yang baik.
Dan laki-laki yang baik pastinya buat wanita yang baik juga.
Nah, itu yang tadi Umi Aida bilang itu.
Firman Allah surat An-Nur ayat.
Udah berat dah kalau udah ngomong-ngomong firman Allah.
Allah pasti gak main-main.
Sekarang tergantung kita.
Kita ini udah jadi laki-laki yang baik apa belum?
Kalau gue amit-amit jabang baik, amit-amit jabang baik.
Kalau punya bini atau istri yang sama-sama tukang gulung.
Jauh, jauh, jauh, jauh, jauh, jauh.
Makanya saya juga memutuskan untuk jadi santri.
Kan kalau jadi santri mah pasti jadi laki yang baik.
Lelaki yang baik makan pasti mendapatkan perempuan yang baik alias wanita yang baik.
Kalau gua mah ang, Poy.
Gue sekarang udah ngerasa lebih baik, jadi laki-laki yang lebih baik daripada gue dulu nyopet.
Gue sekarang udah ikhlas jadi santri di sini.
Ya kalau soal perempuan.
Yang lebih baik buat gua.
Ataupun yang nggak baik buat gue.
Ya, gue emang udah gak mikirin soal ituan lah.
Gue udah pasrah.
Gue udah fokus.
Gue pengen fokus sama ibadah sama tobat gue di sini.
Sebelum gue mati.
Ini jangan lupa disuruh mandi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gue dapet piket jaga gerbang ini dari jam berapa sampai jam berapa nih?
Dari sekarang nanti sampai habis maghrib.
Sanggup lah gue.
Ngomong-ngomong, kemarin ente sama teman-teman ente diundang ke Ustadz Sepuh ya?
Oh, acara apaan?
Kagak ada apa-apa.
Ya udah, ente jaga nih gerbang dengan benar ya.
Jangan sampai ada yang keluar masuk tanpa izin nih.
Kasih bukunya ke Avoy.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Aduh.
Ibu, kenapa tadi ninggalin Uyun?
Lo pikir lo siapa harus gue ajak-ajak segala?
Ingat ya, mulai sekarang lo gak perlu deket-deket sama gue lagi.
Gue juga gak butuh orang-orang di sini.
Dan gue juga gak perlu untuk menjadi baik.
Bye.
Ibu kenapa marah-marah?
Kalau Ulun salah.
Lo gak usah manggil gue ibu lagi.
Udah sekarang mending lo pergi deh.
Lu sendiri.
Jangan mentang-mentang antum dapat kehormatan.
Diundang ke rumahnya Ustadz Sefu, antum lupa diri ya.
Ane tetap santri paling senior di sini.
Ane pemegang kendali para santri.
Acara apa antum ke rumahnya Ustadz Sepuh?
Emang penting gitu buat kamu?
Eh, ane kasih tahu aja ya.
Santri yang udah diundang untuk minum kopi santri sama Ustadz Sepuh.
Artinya udah menjadi santri pilihan.
Antum cocotnya ya, nggak sekolah ya?
Enak.
Pengamen dilarang masuk ke dalam.
Dilarang masuk ke area pesantren.
Ada yang coba-coba masuk.
Gak perlu gue.
Saya mau ketemu sama yang punya pesantren.
Tadi kan sudah.
Dikasih 2.000 lagi.
Enak aja lo.
Gue dapat amanah buat jagain di pesantren.
Mau ikut nganter?
jangan sokak lu
Gue dapat amanah.
Jaga di pondok.
Yang penting istiqomah menuju jalan Allah.
Insya Allah kalian itu lebih hebat.
Baik ilmunya, iman Islamnya.
Ustadz, tapi kan kalau saya cuman copet, Ustadz.
Opi, copet itu kan dulu.
Udah, jangan dipikirkan lagi.
Itu udah masa lalu.
Yang penting harus percaya diri.
Karena Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Ampunannya lebih besar daripada murkanya.
Bagi orang yang bertobat di jalannya.
Kasih sayang Allah lebih besar.
Daripada seorang ibu yang mengandung anaknya.
Jadi kenapa malu minta ampun kepada Allah?
Berdoa kepada Allah dan kembali kepada Allah.
Boleh masuk pesantren.
Mau ke mana lu?
Gue dapat amanah mau jagain pesantren.
Fatin itu udah gembira benar.
Dapat surat dari ente.
Katanya udah mau nyampe dari Kairo.
Terus katanya kemarin juga.
Udah sampai Jakarta.
Saya itu belum bisa keluar rumah.
Banyak tamu yang datang terus menerus.
Saya ini udah tua, Kang.
Tuh, malu sama yang muda-muda.
Kalau muda-muda boleh artis.
Tapi kan cahaya masih tetap ada.
Siapa itu? Siapa?
Mana gue tahu.
Pan sama ente tadi.
Gue yang bawa kemari.
Dia masuk ke gerbang.
Bawa gitar Arab.
Gua kasih duit
Ribu, eh dia nyengir.
Berarti kan dia pengamen.
Tapi dia mau masuk lagi ke dalam.
Ini tetap mau masuk.
Pas dia ke sini, dia kenal sama Ustadz Sepuh.